Menikmati akhir pekan sambil wisata kuliner bisa menjadi alternatif untuk menghabiskan akhir pekan Anda.
Salah satunya dengan menikmati hidangan seafood sambil menikmati suasana malam di kota Bandung.
Transluxury Hotel yang berafiliasi dengan CNN Indonesia kembali menawarkan sensasi makan malam.
Dengan menu baru yang bertemakan sajian ala restoran Prancis.
Salah satu menu andalan yang bisa Anda nikmati ialah pan fried scallop.
Kerang scallop dimasak ala Prancis hanya menggunakan mentega serta bumbu lain seperti bawang merah,
Cuka balsamik, lemon, dan sayuran.
Alpukat sebagai bahan saus.
Untuk hidangan utama, Anda bisa menikmati hidangan grill barramundi atau kakap putih panggang.
Kakap putih dipanggang dengan mentega, bawang merah, cabai merah, bawang putih, serta sayuran.
Untuk menambah cita rasa, kakap dimakan dengan saus spesial racikan Chef Trans Hotel.
Untuk yang pertama scallop, kenapa saya pilih scallop?
Karena yang pertama ini makanan sehat, yang kedua ya seafood jelas bagus buat kesehatan kita.
Yang kedua barramundi, ini merupakan salah satu local fish yang paling jarang kita makan.
Jadi di sini saya mau coba memperkenalkan bahwa barramundi itu gampang didapat, cocok untuk lunch or dinner.
Bisa dibikin di rumah, ya versinya bisa macam-macam.
Yang seperti saya atau seperti fresh yang lain.
Pengunjung pun mengaku puas dengan rasa yang dihasilkan dari dua menu tersebut.
Untuk scallopnya tingkat kematangannya pas dan masih keluar rasa scallopnya.
Sedangkan untuk rasa barramundinya, teksturnya well done, untuk pas rasanya dengan bumbu yang minim tapi rasa ikannya keluar.
Selain menu tersebut, Anda juga bisa menikmati berbagai hidangan lain yang disediakan di Trans Luxury Hotel.
Dengan harga mulai Rp90.000, pengunjung dapat menikmati suasana.
Makan malam dengan berbagai menu pilihan.
Menu pan fried scallop ini menurut chef yang masak ini cocok banget dimakan buat dinner.
Nah, sekarang kita akan cobain gimana rasanya.
Ya rasanya seger banget, enak, dan ini merupakan menu wajib bagi Anda yang datang ke sini.
Franky Wijaya, Bandung.